Di mana ia sempat berpelukan dengan rekannya tersebut.
Saya pertimbangkan bahwa untuk saat ini, konstelasi politik saat ini memang.
Jejak peninggalan kuno pada Pondok Al-Kafi Somalungu yang masih dapat kita lihat adalah bangunan masjidnya.
Kecepatan jari untuk like, komen, dan share dinilai melebihi kecepatan otaknya.
Kalau yang pancake biasa itu kan dia nggak fluffy ya.
Yang saya ikuti adalah memang perbincangan itu masih terus ada.
Akan dianggap ilegal dan juga terancam akan diblokir.
Kalau menurut saya akan tergantung dari seberapa cepat pemain-pemain kita.
Ini selain mereka udah war dari bulan Juli 2023 lalu untuk beli tiket.
Terluar, dan juga terdepan.
Yakni antara tahun 1850 sampai 1900.
Bukan kasus ya, masalah produksi panen ini.
Metode penjualan di generasi kedua ini pun unik.
Nur Ali Swandi hadir sebagai ayah sekaligus guru dan pengayom.
Masuk Rajawali agak telat dia berarti duluan gua.
Tapi saya juga lihat dengan adanya fenomena misalnya terik ya, kekeringan.